Udah mesti lapor ke Pak RT nih.
Kenapa nangis, kenapa? Masalahnya Zara itu hilang, diculik.
Ya udah ente aja. Hah? Emak aku rawani. Dek, kamu aja, Dek. Anu budak aja. Dor, ya wes kamu aja deh.
Cerminnya jangan sampai kelihatan.
Bisa keluar lagi loh.
Bukan nggak sopan, Nek.
Tutup dulu ya.
Eh, ente ngapain di sini?
Aduh, gak beres nih urusannya.
Kalau masalah kayak gini.
Gak usah pakai bercanda.
Buang di sini aja.
Jadi nggak ngerti duit.
Tapi masih bagus.
Kenapa dibuang ya?
Mau pulang aja.
Mending mau pulang aja nih.
Barang-barang saya pada ke mana ya?
Waduh, pada hilang semua.
Jangan-jangan ada maling nih.
Ini Pak, barang-barang saya semuanya pada ludes, Pak. Semenjak saya
Menemukan cermin ajaib itu, Pak. Wah, jangan-jangan hantu cermin yang ngambil ya, Pak. Wah, bisa.
Jadi, Pak. Wah, ayo Pak. Kalau gitu kita cari, Pak. Kita cari penyebabnya, Pak. Ayo, Pak. Ayo. Ayo.
Pak RT, Pak RT. Sabar dulu, sabar dulu. Pokoknya kita tuntaskan masalah ini. Benar, Pak RT. Iya, sabar dulu.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sabar dulu. Siapa dulu? Satu-satu, coba siapa yang mau ngomong? Bagus, silakan, bagus ya. Ah, begini.
Pak RT. Rumah saya semalam itu habis kemalingan, Pak RT. Barang-barang saya semuanya pada ludes. Dan
Sebelumnya saya diteror sama hantu nenek-nenek, Pak RT. Iya, Pak RT, ada maling di kampung kita.
Benar Pak RT, kampung kita sekarang lagi diteror nih. Tenang dulu, semuanya harus berpikir dengan
Kepala dingin. Jangan main asal tuduh, jangan gegabah. Saya akan mencari solusinya. Tenang.
Aja dulu. Ya Pak RT. Ah, sabar. Ah, sebelumnya ada yang melihat dari cermin antik nggak? Iya Pak RT.
Sebelumnya saya menemukan cermin antik di tempat sampah, Pak RT. Oh, berarti udah jelas tuh sumber.
Masalahnya adalah dari cermin antik itu. Waduh, Pak RT kalau tahu itu sumber masalahnya, kenapa nggak
Dulu, jangankan kalian, saya aja jadi korban maling. Saya sempat naruh itu cermin antik di rumah saya. Kemalingan juga sama.
Waduh, sama dong berarti Pak RT. Sama dong Pak RT.
Pokoknya sekarang jangan panik, jangan takut juga. Iya. Saya akan mencoba mengarahkan hansip saya.
Untuk bisa menemukan cermin itu. Setelah itu saya akan hancurkan cermin itu. Bagaimana?
Ini urusannya gara-gara cermin antik doang. Ternyata bukan Mami aja yang kemalingan. Iya, ayah aku.
Juga kemalingan. Terus tadi pagi banyak warga deh yang datang mengadu ke ayah aku.
Bareng kita. Kayaknya segitu. Aku sih yakin sumbernya dari cermin antik yang baru dibeli sama Tante Ranti.
Antik itu kan gak ada apa-apa di kampung.
Gak ada yang kemalingan. Iya, bisa jadi ya. Soalnya.
Cerminnya? Nggak, Rafa takut entar kita diculik hantu lagi. Aku setuju.
atau kali itu
Ayo. Kenapa? Aduh, gimana nih?
Udah tinggal aja Rafa.
Mami kelihatan langsing.
Ini cermin emang luar biasa.
Padahal mami apa?
Mami itu gak luluran.
Mami itu nggak facial.
Iya, Mami, cerminnya juga bagus.
Aduh, Mami seneng deh.
Walaupun kata orang katanya ada inilah itulah.
Aduh, cantik kan?
Eh, sini kamu sekarang mami dandanin, oke?
Kuncirannya mesti dibenerin.
Di cerminnya kayak ada hantu.
Tante Messi kenapa nangis?
Tahu nggak tante itu kenapa nangis? Kenapa?
Masalahnya Zara itu hilang, diculik.
Diculikin sama nenek tua.
Penghuni cermin jahat.
Zara ditangkap sama nenek tua.
Zara diculik sama tuh nenek tua.
Mendingan lapor ke Pak RT yuk, lapor yuk.
Gini aja deh, kita bagi tugas.
Aku sama April Bella.
Kita kejar nenek tua itu.
Anterin Tante Messi ya ke rumahnya Pak RT.
Jangan sampai lengah.
Apalagi takut sama yang namanya penjahat.
Siap, Pak RT.
Pak RT, para hansipers.
Pak RT, Zara hilang.
Zara yang cantiknya manis.